Lalu mengapa PDI Perjuangan tak tegas menyatakan sikap politik terhadap Prabowo Gibran?
Dan apa pesan yang tersirat dari tak tegasnya sikap politik PDI Perjuangan?
Untuk menganalisanya kita akan berbincang dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, Burhanuddin Muhtadi.
Mas Burhan, kalau kita lihat dari hasil Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Tidak ada statement keras yang menyatakan apakah akan di dalam atau apakah akan di luar pemerintahan Prabowo Gibran.
Padahal capresnya Ganjar Pranowo sudah menyatakan untuk menjadi oposisi.
Kita tahu juga Sekjen Mas Hasto juga beberapa statementnya sangat keras.
Apa yang bisa Anda baca dari hasil Rakernas kemarin?
Jadi sepertinya Ibu Mega mencoba mengakomodasi dua aspirasi yang berkembang di internal.
Terkait dengan posisi partai terhadap pemerintahan Prabowo Gibran.
Bagaimanapun selain arus utama yang berkembang agar pdi Perjuangan mengambil sikap.
Untuk beroposisi, tapi ada.
Kubu Mbak Puan yang cenderung lebih realistis.
Dalam melihat relasi terutama antara pemerintahan dengan legislasi.
Jadi menurut saya ini bentuk akomodasi Ibu Mega terhadap satu arus terutama dari kubu Mbak Puan.
Agar partai tidak gegabah dalam mengambil sikap.
Selain tentu saja ada beberapa faktor lain ya.
Faktor lain, ini menunjukkan sekali lagi.
Bahwa PDI Perjuangan juga melihat wait and see relasi Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Kalau misalnya relasi Pak Jokowi dengan Pak Prabowo merenggang.
Dengan tidak adanya keputusan pdi Perjuangan mengambil sikap oposisi.
Maka partai punya keleluasan untuk masuk mendukung Pak Prabowo.
Tetapi kalau relasi keduanya masih solid.
Sepertinya PDI Perjuangan akan makin tegas beroposisi.
Dan terakhir tentu berkaitan dengan pilkada ya.
Karena kita tahu PDI Perjuangan meskipun unggul dalam pemilu legislatif 2024 kemarin.
Tetapi kemenangannya sangat jauh dari 50% plus satu.
Dan dalam konteks di mana pilkada mensyaratkan minimal 20% kursi di DPRD.
Pdi Perjuangan membutuhkan banyak koalisi dengan partai lain di luar dari PDIP.
Dan itu ada di partai partai pemerintah.
Kalau misalnya seandainya nih Mas, seandainya dalam waktu dekat.
Kemudian ada pertemuan-pertemuan antara Prabowo dan juga Bu Mega ini terjadi.
Yang sebelumnya sudah direncanakan dari sebelum-sebelumnya.
Hingga setelah Rakernas pun belum ada kepastian kapan akan mereka bertemu.
Apakah akan mungkin terjadi pertemuan-pertemuan tersebut?
Dan apakah arah partai apakah akan di dalam atau mungkin nanti akan berkoalisi dalam pilkada tercapai?
Ya, pertemuan tersebut saya kira sangat tergantung dengan premis utama saya tadi, Bella.
Apakah relasi Pak Prabowo dengan Pak Jokowi masih solid atau tidak.
Kalau misalnya ada tanda tanda merenggang.
Saya kira pertemuan Pak Prabowo dengan Ibu Mega akan semakin cepat terjadi.
Karena masalah utama Ibu Mega itu kan bukan dengan Pak Prabowo.
Dan Rakernas sekarang menegaskan soal itu.
Meskipun lagi lagi ada ambiguitas sikap partai ya.
Narasi yang dipakai adalah narasi semacam oposisi.
Prabowo Gibran sebagai pasangan yang bertentangan dengan konstitusi.
Tetapi saat yang sama masih membuka opsi untuk bergabung dengan Prabowo Gibran.
Ini kan satu ambiguitas sebenarnya.
Selain tentu saja adalah kita tahu gitu ya bahwa sampai sekarang PDI Perjuangan juga belum mencabut.
Menteri menterinya yang berada di kabinet Pak Jokowi.
Jadi sebenarnya ini menunjukkan sekali lagi betapa PDI Perjuangan cukup fleksibel.
Meskipun keras narasi yang dipakai sejak menit pertama Rakernas dimulai sampai ditutup.
Tetapi mereka juga masih melihat situasi.
Kalau istilah Ibu Mega, faktor politik dipertimbangkan.
Jadi istilahnya saya perlu memainkan situasi.
Itu kan statement verbal dari Ibu Mega yang lagi lagi menunjukkan sikap partai terkait dengan posisi partai.
Posisi PDI Perjuangan terhadap pemerintahan ke depan itu tidak semata hitam putih.
Tetapi juga banyak abu abunya.
Mas Burhan, jika memang tidak ada perbaikan hubungan antara Presiden Jokowi dan juga Bu Mega,
Lalu kemudian bergabunglah PDI Perjuangan ke dalam koalisi Prabowo Gibran.
Bagaimana dengan check and balances yang diwacanakan dalam Rakernas?
Berkali-kali diucapkan apakah kemudian PDI bisa dirangkul Gerindra, kemudian di hasil Rakernas juga ada yang mengatakan soal check and balances.
Terutama untuk beberapa kebijakan-kebijakan ke depannya.
Nah, itu saya termasuk orang yang menyayangkan mengapa PDI Perjuangan dalam Rakernas kemarin tidak mengambil sikap tegas.
Terkait dengan positioning partai, terutama terhadap pemerintahan Prabowo Gibran dan pemerintahan Jokowi sekarang.
Jadi karena narasi utama yang dihembuskan oleh PDI Perjuangan, terutama sejak Prabowo menggandeng Gibran, itu sudah tegas.
Dan narasi itu dibawa sampai sekarang, yaitu perlunya checks and balance, perlunya kontrol terhadap kekuasaan.
Sesuatu hal yang menurut saya patut kita apresiasi kalau PDI Perjuangan solid dan komit untuk menjalankan posisi yang sangat terhormat dalam demokrasi ini.
Karena kita tahu sistem demokrasi kita, sistem partai kita itu terlalu fleksibel, terlalu lunak, maka perlu sikap tegas, terutama ketika.
Banyak sekali partai partai yang kalah sekalipun dalam proses pilpres itu rame rame mengantri untuk masuk ke dalam kekuasaan.
Diperlukan penyeimbang kekuasaan dan itu ada di tangan PDI Perjuangan.
Dan kalau misalnya PDI Perjuangan tegas mengambil sikap itu enak sekali kita menitipkan agenda terutama isu isu yang bertentangan dengan demokrasi dan.
Sekarang muncul terkait dengan.

Kemarin sepertinya banyak juga menghitung variable politik di luar dari isu checks and balance.
Sehingga tidak keluar pernyataan yang tegas terkait dengan posisi PDI Perjuangan terhadap pemerintahan Prabowo nanti.
Kalau kita lihat kan statementnya juga nggak terlalu jelas, berbeda dengan 2004, 2009 yang Mega mengatakan tegas untuk menjadi oposisi terhadap SBY.
Jika nanti ada pertemuan antara Mega dan Prabowo, apakah ini tidak akan menjadi setback demokrasi seperti yang diucapkan Bu Mega di Rakernas?
Itu yang saya terus terang sayangkan ya. Karena kita perlu kesamaan antara komitmen verbal dengan tindakan.
Dan harapan kalangan civil society sekarang itu tidak banyak terhadap partai partai yang lolos PT.
Harapan itu tinggal di satu dua partai untuk komit solid menjalankan fungsi oposisi sebagai satu kebajikan berdemokrasi.
Karena buat saya, buat kita semua.
Kalau terjadi fenomena partai tunggal di mana semua partai itu cenderung mengekor pada kekuasaan.
Maka yang dirugikan bukan hanya demokrasi, tapi juga pemerintahan yang berkuasa.
Karena mereka tidak akan mendapatkan alternatif dan koreksi kebijakan.
Jadi sebenarnya kita perlu dorong bukan hanya PDI Perjuangan saja, tapi satu dua partai yang lain.
Supaya kita mendapatkan bukan hanya pemerintahan yang kuat, tapi juga oposisi yang dikdaya.
Dan itu bisa dimulai dari PDI Perjuangan, narasi yang selama ini mereka pakai.
Tapi sepertinya lagi-lagi variable politik ya itu masih menjadi satu pertimbangan atau konsideran.
Sehingga Rakernas belum juga mengeluarkan pernyataan yang tegas.
Jadi sekali lagi saya melihat pernyataan hasil rakernas kemarin.
Itu membuktikan bahwa PDI Perjuangan itu diam diam juga masih membuka asa, membuka harapan.
Untuk masuk ke dalam kekuasaan.
Apakah asa dan harapan ini terkait dengan jalannya pilkada nantinya, Mas Burhan?
Salah satunya itu, jadi tiga variable yang tadi saya sebut ya.
Tetapi saya melihat faktor pilkada.
Karena pilkada kan dilakukan di tahun ini.
Dan PDI Perjuangan kursinya tidak cukup memadai untuk bisa mengusung calonnya sendiri.
Hanya sedikit wilayah di mana PDI Perjuangan.
Mampu mengusung tanpa berkoalisi dengan partai lain.
Dan pada titik tertentu kalau misalnya posisi PDI Perjuangan berada di luar.
Itu ada kekhawatiran pdi Perjuangan sulit untuk menjalin koalisi terutama dengan partai pemerintah.
Sesuatu yang menurut saya agak kurang beralasan, Bella.
Karena dalam konteks pilkada sebenarnya calon itu lebih menentukan.
Jadi kalau misalnya calon kepala daerah yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Saya kira tidak sulit buat calon dari PDI Perjuangan untuk menggandeng dukungan dari partai partai selain PDI Perjuangan.
Tapi lagi-lagi faktor utamanya bukan pilkada sebenarnya.
Faktor utamanya terutama berkaitan dengan pdi Perjuangan.
Wait and see melihat relasi Jokowi dengan Pak Prabowo.
Kalau misalnya relasinya membaik, sepertinya PDI Perjuangan akan tetap berada.
Perjuangan akan menyalip di tikungan.
Bu Mega dan Jokowi atau Bu Mega.
Juga dengan Pak Prabowo.
Ke depannya seperti apa? Mari kita tunggu bersama.
Terima kasih Mas Burhanuddin Muhtadi.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.